Sejak pemberlakuan pembatasan sosial berskala besar PSBB yang menyebabkan semua siswa dan mahasiswa belajar di rumah,
Cara pembelajaran secara online juga dilakukan oleh anak-anak berkebutuhan khusus.
Para guru kelas harus menyiasati metode belajar yang sesuai dengan kebutuhan anak-anak.
Seperti pada Sekolah Dasar Luar Biasa, Yayasan Pembinaan Anak Cacat SLB YPAC Surabaya.
Untuk mengajar, para guru biasanya menggunakan metode video telekonferensi untuk menyampaikan materinya.
Meski pengajaran bisa dilakukan di rumah, tak jarang para guru harus datang ke sekolah untuk memberikan materi pada anak didik.
Hal itu supaya kegiatan belajar mengajar tetap berjalan lancar, sebab mereka memiliki keterbatasan pada jaringan internet.
Dalam PSBB ini kita melakukan pembelajaran dengan cara daring.
Karena sesuai dengan.
Ketentuan yang berlaku kita memakai daring, yang kita gunakan ya seperti materi-materi yang sebelum daring, sebelum PSBB.
Anak-anak dalam pembelajaran daring ini, anak-anak ini cuma terkendala dalam hal motorik.
Dalam artian secara otak, secara intelijensia dia mampu seperti anak-anak normal pada umumnya.
Di SLB YPAC, rata-rata satu kelas diisi 3 murid.
Sebelum PSBB, mereka biasa berinteraksi secara langsung di kelas.
Kevin merupakan salah satu murid tunadaksa kelas 9.
Meski memiliki keterbatasan pada anggota tubuhnya, namun ia memiliki kemampuan menggunakan teknologi.
Selama belajar baik di rumah maupun sekolah, media yang digunakannya adalah dengan laptop.
Suka belajar di rumah sih, lebih aman ya.
Kalau di sekolah kenapa?
Kalau di sekolah kan banyak orang, takutnya tertular gitu.
Tadi kamu jawab di sekolah. Kenapa tuh? Apa yang kamu kangen kalau belajar di sekolah?
Ya, yang aku kangen sih bisa ketemu langsung, terus bisa tanya dengan lebih leluasa gitu.
Bagi orang tua Kevin, selama anaknya bisa mengenyam pendidikan dengan baik dan merasa gembira,
mereka akan selalu berkembang
Selalu mendukung, namun belajar secara online diakui punya hambatan, terutama masalah jaringan.
Sangat bagus sih, karena bisa membantu anak supaya tidak bosan di rumah.
Tapi sebagai orang tua, saya ikut mendampingi, takut ada kendala dari internetnya gitu.
Terus cara megangnya kadang-kadang kan jatuh gitu, sudah gitu aja.
Orang tua Kevin berharap pandemi ini segera berakhir.
Agar Kevin dan anak-anak yang lain bisa kembali belajar di sekolah.